Pemberlakuan lockdown di Italia sudah memasuki hari ke-10.
Seperti apa nasib warga negara Indonesia di sana?
Kita sudah bergabung melalui sambungan Skype dengan Andrew Wibawa.
Yang merupakan perwakilan Persatuan Pelajar Indonesia di Italia.
Selamat malam waktu Indonesia, selamat sore waktu Italia, Andrew.
Ya Andrew, Italia ini kan menjadi salah satu negara yang kasus kematiannya juga tinggi di sana.
Nah, bagaimana kemudian situasi terkini di Italia?
Oke, jadi sebelumnya situasi terkini kemarin tingkat kematiannya cukup tinggi, sekitar 600 korban jiwa.
Tapi salah satu advisor dari Kementerian Kesehatannya mengatakan bahwa.
Salah satu alasan kenapa tingkat kematiannya tinggi itu karena
Italia merupakan negara di Eropa dengan populasi tertua.
Dan mereka merupakan orang-orang yang memiliki resiko lebih tinggi terhadap penyakit ini.
Selain itu, call.
Sampai sekarang kondisinya masih lockdown, jadi kita sangat dianjurkan untuk stay di rumah masing-masing.
Dan melakukan kegiatan sendiri-sendiri di rumahnya.
Kalau kita mau keluar atau kita mau ke supermarket, kita harus bawa surat yang menyatakan.
Kalau kita pergi untuk alasan tertentu dan jarak tertentu.
Oke, selama aturan stay at home ini diberlakukan atau lockdown ya lebih tepatnya lagi,
Apa saja sih biasanya yang dilakukan oleh warga negara Indonesia terutama?
Dan juga warga Italia secara umum dalam mengisi hari-harinya.
Pasti kan penuh kebosanan juga nih ya untuk stay terus di dalam rumah.
Jadi sebenarnya semuanya beradaptasi untuk seakan-akan hidup seperti biasa sih.
Karena misalkan orang yang bekerja, kebanyakan kantor udah menerapkan work from home.
Jadi mereka tetap bisa bekerja di rumah masing-masing.
Begitu juga mahasiswa-mahasiswa yang ada di sini dan pelajar.
Mereka sudah sejak beberapa minggu lalu kita udah mulai kuliah secara online.
Jadi kita mencoba sebisa mungkin seakan-akan beraktivitas seperti biasa.
Cuman di dalam rumah gitu.
Sebelumnya Andrew kan sempat juga mengirimkan sebuah video ya.
Ini cukup menarik juga ada pesan-pesan yang disampaikan.
Sebenarnya apa sih makna dari pesan yang ingin disampaikan?
Terutama kepada kami yang sedang berada di Indonesia.
Terhadap apa yang sedang dijalani saat ini di Italia?
Oke, jadi kita kemarin dari PPI Milan, kita bikin campaign.
Kalau di sini namanya Io Resto a Casa.
Tapi itu artinya dalam bahasa Indonesia seperti kita stay di rumah gitu.
Dan di campaign itu kita nyeritain kalau sebenarnya banyak yang bisa kita lakuin.
Selama kita stay di rumah.
Dan teman-teman, jadi ini masing-masing anak-anak di Milan sebagian.
Mengirimkan video tentang kegiatan mereka yang menarik.
Kegiatan mereka yang berusaha beraktivitas seperti biasa.
Dan ingin memberikan apa ya, himbauan kepada teman-teman.
Sebenarnya lockdown atau social distancing itu tidak mengerikan itu.
Kita masih bisa beraktivitas seperti biasa.
Dan ini sebuah pengorbanan yang emang kita sama-sama harus ambil sebagai bentuk pertanggungjawaban.

Instagram PPI Milan, @PPIMilan. Dan di situ juga kita selain
cuma kita harus mengambil alih alih kegiatan kegiatan kita dan juga kita juga sebagai organisasi ingin coba tetap berorganisasi seperti biasa
Belajar mengajar dan juga kita juga sebagai organisasi pengen coba tetap berorganisasi seperti.

Kalau sejauh ini berarti koordinasinya dengan KBRI seperti apa?
Apakah kemudian ada beberapa koordinasi yang dilakukan untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan selama masa lockdown ini berlangsung?
Oke, jadi kalau koordinasi dengan KBRI cukup rutin ya.
Diusahakan minggu KBRI mengadakan conference call dengan perwakilan-perwakilan wilayah yang ada di Italia, WNI-nya.
Dan kita menyampaikan sebagai himbauan-himbauan pemerintah terkait, terus juga keadaan-keadaan teman-teman semua di sini ke KBRI, dan kebutuhan yang mungkin dibutuhkan.
Kemarin sendiri kita udah dikirimin masker dari kedutaan besar buat di Milan dan sekitarnya.
Selain itu juga sepertinya lagi ada dalam perjalanan pengiriman kedua masker dari KBRI.
Oke, Andrew kan sebagai salah satu perwakilan juga dari PPI yang ada di Milan ya.
kalau secara data apa yang anda lakukan
Sebenarnya ada berapa orang sih pelajar yang ada di Milan saat ini dan kondisi kesehatannya seperti apa?
Data terakhir kami, mahasiswa di Milan beserta recent graduates yang baru aja lulus tuh sekitar 117 orang.
Tapi saat ini karena sebagian udah beberapa pulang ke Indonesia karena corona dan lain-lain, yang saat ini stay di Milan ada sekitar 67 orang.
Sampai sekarang kondisinya masih baik-baik saja.
Karena kita juga setiap weekend kita sendiri bikin kayak nongkrong online gitu lewat video conference juga untuk saling cerita dan bertukar pikiran dan beri semangat sih satu sama lain.
Biasanya apa saja kemudian yang dilakukan untuk sebagai salah satu upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona ini?
Upayanya menurut saya yang paling penting adalah untuk mengikuti semua peraturan yang ada di lokasi ini ya.
Salah satunya adalah untuk stay di rumah.
Itu yang paling penting sih kalau buat kami di sini.
Selain itu juga yang menjaga kebersihan dan lain-lain.
Tapi kalau kita pingin kebutuhan pokok atau pergi ke supermarket tuh sebenarnya masih bisa.
Asal kita membawa surat self declaration kalau kita mau ke mana dan tujuannya apa.
Proses mendapatkan suratnya gimana tuh? Apakah di-download secara online?
Kemudian nanti kalau tidak membawa suratnya akan didenda atau seperti apa?
Suratnya bisa di-download dan di-print secara elektronik atau kita juga bisa tulis tangan bagi yang nggak punya printer.
Yang penting intinya tersampaikan dan nanti kalau misalkan dicek itu nanti mereka minta dan mereka akan tanda tangan dari pihak kepolisiannya.
Dan kalau diharapkan sih sampai sekarang masih harus membawa surat itu ya.
Oke, terakhir kita akan bertanya lagi kepada Andrew.
Sebenarnya apa nih pesan yang ingin disampaikan terutama kepada warga Indonesia yang saat ini juga masih struggling nih untuk menjalankan stay at home?
Pesan saya sebenarnya sama seperti campaign yang kami bikin di PPI Milan.
Intinya adalah ini waktunya kita buat saling bertanggung jawab.
Ini waktunya kita untuk bersama-sama bertanggung jawab untuk diri kita sendiri dan juga untuk orang di sekitar kita.
Karena mungkin orang mikir kayak kami kan masih muda, daya tahan tubuh kami kuat dan lain-lain.
Tapi sebenarnya dengan seperti itu pun kita tetap bisa menularkan orang yang memiliki resiko lebih tinggi.
Jadi ini waktunya untuk kita bertanggung jawab, sayangi diri kita sendiri, dan sayangi orang yang ada di sekitar kita.
Baik, terima kasih banyak Andrew yang sudah bergabung bersama kami malam ini.
Tetap jaga kesehatan Anda.